Nah, untuk perguruan tinggi swasta ya biarkan dia menanggung biayanya sendiri.
Jadi kita mesti memperkuat diri dulu.
Tapi memang hanya akan disediakan tiket undangan sebanyak 2.500 saja.
Pas bapaknya udah nggak kerja.
Di luar shelter ada puluhan.